Selamat berjumpa kembali dalam Leaders Corner bersama saya Frida Lidwina.
Saat ini masalah yang dihadapi oleh seluruh lapisan masyarakat termasuk perusahaan adalah pandemi COVID-19.
Dampaknya terasa dalam berbagai sektor industri.
Termasuk perhotelan, pariwisata, dan juga industri properti.
Dalam Leaders Corner kali ini, saya akan menggali lebih dalam sosok pemimpin di balik salah satu perusahaan properti.
Yang usianya masih tergolong muda, namun tetap dapat bertahan dan bahkan bangkit di tengah pandemi.
Menjadi pemimpin muda adalah tantangan yang diambil oleh seorang Muhammad Prapanca.
Direktur Utama perusahaan publik yang berusia masih balita, PT DMS Propertindo Tbk.
Sarjana akuntansi lulusan 2001 STIE Perbanas ini mengawali karirnya sebagai senior assistant di salah satu kantor akuntan publik ternama di Jakarta.
Di usianya yang terbilang muda, Muhammad Prapanca juga menjabat sebagai direktur utama di beberapa perusahaan.
selain itu mulai awal tahun dua ribu dua puluh juga memiliki perusahaan yang berusaha untuk menjaga keamanan dan keamanan di jakarta
Menjadi presiden klub sepak bola Persija Jakarta.
Muhammad Prapanca lahir dari keluarga sederhana dengan sang ayah bekerja sebagai pegawai negeri sipil.
Suatu hari, sang ayah mengungkapkan kepada pria kelahiran 1977 ini.
Bahwa dirinya ingin memiliki rumah sendiri dengan gaji yang ia miliki.
Namun dengan banyaknya kebutuhan yang harus dipenuhi,
Impiannya akan rumah pun harus pupus seiring dengan dirinya pensiun.
Berbekal dari mimpi seorang ayah, Muhammad Prapanca pun tergerak hatinya.
Untuk mewujudkan cita-cita bukan hanya untuk sang ayah,
Tetapi juga cita-cita seluruh pegawai negeri sipil di Indonesia.
Tahun 2011, ia pun mendirikan PT DMS Propertindo Tbk.
Sebuah perusahaan properti rumah tapak dengan harga terjangkau.
Yang ditujukan untuk para pegawai negeri sipil.
Dengan bekerja sama dengan institusi.
Institusi keuangan, perusahaan yang ia dirikan diharapkan.
Dapat membantu seluruh masyarakat Indonesia.
Untuk segera memiliki rumah impian mereka.
Telah bergabung bersama kami.
Presiden Direktur PT DMS Propertindo Tbk Muhammad Prapanca.
Pak Panca, terima kasih sudah hadir di Leaders Corner.
Pak Panca, Anda adalah founder dan juga presiden direktur.
Dari sebuah perusahaan properti yang terbukanya ini ya.
Masih usianya balita ya, baru-baru ini.
Tapi sebenarnya sudah mungkin ada 10 tahun ya.
Berdiri perusahaan Anda.
Bisa ceritakan apa yang melatar belakangi berdirinya perusahaan ini?
Background saya tuh auditor ya.
Jadi dulu banyak megang perusahaan.
Kita meriksa di kantor akuntan publik.
Terus menggelitik aja, menggelitik pemikiran saya.
Kalau saat itu selalu ngitungin harta orang.
Kekayaan orang, uang orang gitu ya.
Dan berjalan dengan waktu.
Sambil nabung dikit-dikit dari apa yang udah saya dapat.
Akhirnya kita coba membangun satu bisnis baru gitu.
Jadi saya keluar dari sebagai konsultan maupun auditor.
2009.
Sambil mencari apa yang paling cocok untuk saya melakukan bisnis.
Ya nggak mudah dalam sekian tahun.
Ada juga yang rugi, ada yang untung gitu.
Nah, akhirnya.
Kita menelurkan satu bisnis.
Yaitu DMS Propertindo.
Di mana menurut saya saat itu adalah bisnis yang paling safe lah.
Karena kita megang aset gitu ya.
Mungkin tinggal nunggu waktu nanti tanahnya naik sendiri.
Berawal juga dari hal-hal kecil lah.
Terus sampai hari ini lah.
Jadi itu yang melatar belakangi.
Nah, Pak Panca, kalau saya lihat.
Sebelum menjadi perusahaan terbuka.
DMS Propertindo tentunya kan mengalami berbagai persiapan begitu.
dan juga ada alasan mengapa perusahaan ini mau diberikan
Alasan mengapa perusahaan ini mau di.

menjadi perusahaan terbuka bisa anda ceritakan
Pada saat menyusun perusahaan baru.
DMS Propertindo di awal 2011.
Seperti umumnya perusahaan ya.
Tidak mudah juga untuk membangun organisasi yang bisa.
Mengerti visi dan misi ya.
Jadi bongkar pasang pun kita lakukan lah saat itu.
Di perjalanan.
Karena latar belakang saya bukan orang yang keluarga yang cukup terkenal gitu ya.
Dan nama saya masih minim di dunia properti.
Jadi agak susah kita mendapatkan fasilitas permodalan.
Dan orang bekerja untuk saya saat itu ya.
Sampai akhirnya ya saya memutuskan untuk mencari dana murah.
Ketemu beberapa pengusaha senior, ketemu teman-teman yang bekerja di apa namanya, di departemen.
Mereka memberikan satu encourage ke saya untuk udah IPO aja.
Ambil dari dana masyarakat itu lebih murah.
Dan saya pikirkan tahun 2000 mungkin 2000.
Nah, mulailah saya untuk persiapan untuk IPO untuk mencari dana murah.
Ya, tentunya tantangan baru pasca IPO tahun 2019.
Covid itu datang.
Covid itu langsung datang gitu ya.
Dan kalau saya perhatikan itu dulu nilai sahamnya sempat naik bahkan melebihi 4 kali lipat dari harga IPO kalau tidak salah.
Tapi kemudian pada masa pandemi bahkan sempat di bawah harga.
Sekarang saya perhatikan sudah mulai stabil nih Pak Panca.
Bisa dibagi strateginya mungkin bagaimana Anda menahkodai perusahaan Anda di tengah-tengah pandemi ini?
Ya, sebagai perusahaan IPO yang terbilang sangat-sangat baru ya.
Datangnya COVID itu membuat saya frustasi juga lah sebenarnya.
Benar-benar stuck ya.
Dengan permasalahan yang ada di dalam.
Perusahaan saya.
Tapi ya atas mungkin kecekatan pemerintah.
Walaupun di antara yang lain Indonesia lebih telat.
Tapi paling nggak actionnya juga dilakukan dalam waktu tahun 2020.
Di pertengahan kita udah bisa dicoba buka ya kan.
Buka tutup, buka tutup.
Saya pikir kesempatan ini harus saya manfaatkan.
Untuk mengejar ketinggalan ya.
Jadi ya pastilah kepercayaan masyarakat mungkin turun ya.
Karena kita tidak bisa melakukan apa-apa.
Hotel pun tidak, kebenaran di bawah usaha saya ada hotel.
Tidak bisa buka ya kan.
Karena by law ya, by aturan saat itu.
Force majeure dari pemerintah.
Terus ya nggak mungkin kita bangun rumah juga.
Karena saya nggak boleh ada kegiatan saat itu.
Jadi ya banyak yang terbengkalai lah.
Saya tidak menyia-nyiakan waktu.
Begitu pemerintah mulai buka tutup buka tutup.
Kita coba menyusun strategi baru.
Kumpulkan direksi saya.
Mengatur ulang langkah-langkah yang tertinggal.
Dan ya mudah-mudahan alhamdulillah.
Pasca Public Expose tahun 2020 di penghujung.
Itu kami mencoba meyakinkan para stakeholder.
Tentunya para publik.
Kita akan mengejar ketinggalan kita.
Yang pada era COVID ini.
Sehingga ya mungkin kepercayaan publik naik kembali.
Berarti para stakeholder ini setia ya bersama-sama dengan Anda.
Menunggu kapan industri properti kemudian akan bangkit lagi nanti.
Pak Panca, proyek apa yang sedang direncanakan nih di tahun 2021 dan ke depannya?
Salah satu pilot project saya kebenaran itu membangun apa namanya, smart city lah.
Nggak terlalu besar.
Di Bandung Selatan.
Mestinya saat itu pandemik 2020 saya melakukan akuisisi tanah.
Tapi ya berhenti hampir setahun.
Kita coba hubungi lagi para pemiliknya.
Untuk kita bisa akuisisi lagi di tahun ini.
Karena harapan saya adalah.
Saya mencoba memberikan yang terbaik untuk.
Garda terdepan bangsa kita ini gitu ya.
Itu para ASN.
Aparatur sipil negara.
Nah, kenapa Anda tertarik untuk memberikan fasilitas perumahan kepada para ASN ini?
Awalnya seperti yang.
Pegawai negeri.
Pensiun tahun 2000.
Pada saat pensiun nggak punya rumah.
Ya, kita hidup.
Struggle lah ya.
Alhamdulillah di antara salah satu anaknya.
Nah, selama dirawat di rumah sakit itu.
Waktu itu mungkin saya biasa aja gitu dengerin.
Ada dia bilang kalau saya dikasih kesempatan.
Kalau seandainya punya banyak uang.
Dia mengingatkan jangan sampai.
ASN bernasib seperti saya gitu.
Kalau kamu punya uang.
Bangunlah rumah mereka.
Agar mereka punya tempat tinggal.
Di masa pensiun nanti.
Dia meninggal tanggal 23 Oktober.
Itu saya nggak sama sekali lupa lah, miss.
Tahu-tahu itu selalu ada di kepala saya.
Kenapa amanah ini nggak dijalankan?
Saya terapkan di dalam.
Bisnis properti saya ini.
Nah, sekarang setelah menjadi perusahaan terbuka.
Dan kemudian tadi.
Ke depan Anda ingin membangun.
Sebuah smart city begitu ya.
Dan juga memberikan.
Kemudahan bagi para ASN dalam memiliki rumah.
Goal yang ingin Anda capai selama 5
Tahun ke depan?
Memberikan nilai tambah kepada stakeholder ya.
Jalan mulus ya.
Sehingga para stakeholder.
Atas kinerja kita sebagai manajemen.
Dan tentunya mungkin.
Menambah portofolio para.
Jangan ke mana-mana, program Leaders Corner akan kembali lagi.
Setelah jeda berikut. Anda kembali menyaksikan Leaders Corner masih bersama Presiden Direktur
Terima gaji dan kemungkinan harus menggaji orang nantinya. Resikonya.
Dan juga keuntungan apa yang
Menjadi pertimbangan Anda saat itu?
Kalau dibilang sukses jadi auditor belum.
Karena saat itu.
Ya saya benar cukup masih.
Posisi tertinggi saya itu.
Ada perasaan untuk.
Melakukan hal yang lebih.
Hanya tinggal di belakang meja ya.
Duit kertas ini segala macam.
Saya lebih senang ketemu orang yang.
Memberikan satu wacana.
Apa namanya, suatu kreasi, eh, ini bisa dilakukan loh. Berarti Anda senang mimpi dong ya? Wah, ya.
Iya. Ya emang awalnya semua karena mimpi, cuman mimpi itu kita coba define gitu ya. Bisa.
Gak sih dijalankan gitu. Oke, untuk kita buat dalam satu kertas kerja gitu. Dari situ kita nimbul suatu numbers lah.
Untuk mencapai numbers itu akhirnya kita membentuk ya mekanisme untuk menjalankan agar kita mencapai.
Numbers itu, yaitu organisasi, persiapan, preparation, business plan, dan lain-lain. Berarti latar belakang.
Anda sebagai auditor ini sangat membantu Anda dalam mendirikan perusahaan sendiri menjadi.
Pengusaha. Karena Anda melihat ya bagaimana ini angka-angka bermain atau berperan di dalam suatu
Perusahaan yang sudah berjalan. Begitu. Nah, banyak orang yang mengatakan kalau pengusaha muda sukses.
di usianya yang masih muda itu pasti ada yang mengatakan bahwa pengusaha muda itu pasti ada yang
Mendukung tuh. Ada yang bilang mungkin orang tuanya orang bernama, powerful, ada yang bilang mungkin.
Banyak koneksi. Apa yang menjadi rahasia sukses Anda menjadi pengusaha? Kalau dibilang sukses, relatif ya.
Tapi tentunya lah dukungan salah satunya impian orang tua itu ya, yang menggerakkan hati saya. Terus.
Ya, dukungan keluarga.
Teman-teman tentunya yang mengevaluasi saya untuk tidak jadi konsultan lagi, jadilah pengusaha, jadilah.
Orang yang bermanfaat untuk orang lain lah, gitu. Kadang-kadang nggak semua usaha itu selalu diukur.
Pakai untung lah. Tapi apa yang bisa kita kasih ke orang lain kan. Gitu. Nah, bedanya apa tuh yang paling dirasakan?
Menjadi karyawan kemudian menjadi pengusaha. Apakah ada yang berbeda dari gaya hidup Anda? Seru, seru, seru.
Dulu saya mengatur diri saya sendiri gitu. Hari ini saya coba mengatur sekumpulan orang untuk mencapai.
Tujuan kita. Ya tentunya nggak mudah karena masing-masing orang kan itu punya apa ya, karakter sendiri-sendiri ya untuk.
Menyatukan visi misi itu mungkin nggak bisa sekali ngomong, dua kali ngomong. Kadang-kadang mereka.
Keluar rel, kita balikin lagi. Seru deh gitu. Jadi jangan takut bagi saya apa untuk jadi pengusaha ya.
Sejauh kita fokus apa yang udah jadi mimpi kita gitu. Pak Panca, apa yang membedakan PT DMS Propertindo
Tbk ini dengan perusahaan properti lainnya? Setiap orang kan pasti kalau mau membeli rumah katakanlah.
Bisa lewat KPR. Apakah ada terobosan-terobosan baru yang ditawarkan oleh DMS Propertindo? Oke.
Gini Mbak Frida, jadi pada prinsipnya saya rasa hampir semua properti sama ya, tinggal masalah.
Design, delivery, dan lain-lain. Tapi konsep pembiayaan ini, Mbak Frida, yang membedakan.
Gitu. Nah, saya coba memberikan satu ide di mana saya harus nyari mitra keuangan yang bisa.
Memuluskan jalan ini. Agar tidak lagi misalkan menggantungkan masalah FLPP. FLPP itu
Selalu menjadi satu.
Perubahan di mana itu pemerintah melakukan subsidi atas bunga. Ya, jadi harganya ditentukan.
Besaran ditentukan, bangunan ditentukan, besinya ditentukan dan lain-lain. Terus akhirnya apa? Ada cerita.
Pastinya gimana. Tapi menurut saya ada satu konsep di mana hal-hal itu mungkin nggak perlu dilakukan gitu.
Konsepnya tetap KPR, tentunya adalah untuk rumah pertama. Jargon-jargon terakhir ini kan dari
Instrumen keuangan dan penyediaan properti adalah perumahan milenial, perumahan milenial.
Sasarannya adalah Anak-anak milenial. milenial. Nah, tapi begitu kita bicara pembiayaan, ya kecuali orang yang punya yang.
Mampu ya. Begitu orang pembiayaan untuk rumah pertama. Kalau kita bicara
Milenial tuh baru berapa tahun kerja sih? Apakah gajinya udah cukup besar?
Bisa misalnya dia kerja di Jakarta, rumah di Bogor. Maka itu dibuat konsep LRT dan lain-lain untuk memurahkan.
Transportasi. Tapi kenapa nggak di seputar Jakarta? Kenapa nggak di seputar Jabodetabek?
Itu bisa dilakukan. Bukan murah ya, mungkin harganya karena Jakarta atau
Sekitarnya tanah udah harganya cukup tinggi. Mungkin harganya 500 juta, 600 juta.
Tapi kalau difasilitasi dengan bisnis model cicilan ringan ya, bukan murah ya, orang harganya
Juta, 500 juta, 300 juta, berapa pun. Tapi cicilannya yang Cicilannya dibikin ringan. Ya kalau seandainya
Kita bicara kaum anak-anak milenial, ya mungkin 3-5 tahun kerja lah.
Mungkin gajinya mungkin 10 juta mungkin, apa 12 juta ya, saya kurang. Per bulan. Per bulan. Kalau
Seandainya kita bicara pakai konsep infra yang ada sekarang, bentuk KPR, yaitu cicilan 15.
Nah tadi sebelum kemari gitu kebenaran saya ketemu salah satu cukup apa ya, tenar lah.
Gitu ya. Saya ceritakan konsep ini gitu. Jadi fresh nih ya konsepnya. Fresh, fresh banget sebenarnya. Emang dari tahun lalu.
Saya selalu cari gitu. Nggak mudah untuk menggugah hati orang kan, karena balik lagi hidup kita ini.
Nggak selalu keuntungan kan ya, tapi bermanfaat untuk orang lain walaupun untungnya sedikit.
Nah, akhirnya dia tergugah tadi. Dari sekian banyak, sekian puluh orang yang saya ketemukan gitu. Dia mau.
Gitu. Dia coba atur meeting dengan tim manajemen dia minggu depan lah gitu. Oke, jadi.
Kalau saya sum up, ini konsepnya ini adalah sebenarnya memberikan sedikit twist kepada
Program pembiayaan konvensional yang bisa lebih mudah diakses oleh para kaum milenial begitu ya, dengan cicilan yang.
Ringan. Ya, baik milenial maupun ASN. Dan pada umumnya begitu ya, dan juga ASN. Ya, gitu ya. Ya kan mungkin.
Mungkin tukang bakso, mungkin agen market apa, agen asuransi yang penghasilannya kan nggak.
Stabil. Marketing, pemasaran lah ya. Kalau disuruh baru kerja 5 tahun terus mesti punya rumah lima.
Juta atau 300, ya kebayang aja. Untuk hidup tiap bulan aja gimana? Untuk Jakarta ya. Harus dikorbankan.
gaya hidupnya berarti berbulan living cost nah berarti hidup living cost ada istilahnya gimana ya ya untuk dikorbankan gaya hidupnya berarti berbulan living cost nah ada hidup living cost nah apa yang mana ya
bayar cicilan itu
Hal-hal itu yang kita coba.
Absorb gitu. Nah, itu yang.
Bisnis model yang akan kita jalankan tentunya.
Maka itu proses.
Tanah yang saya lakukan ini.
Berharap segera selesai tahun ini sehingga.
Konsep ini bisa jalan tahun depan.
Oke, baik. Mudah-mudahan lancar ya, Pak.
Amin. Nah, kemudian Anda
DMS Investama. Jadi.
Perusahaan induk dari DMS.
Propertindo Tbk ya. Nah.
DMS itu singkatan dari.
Kalau tidak salah ya. Iya, betul.
Jadi itu saya ada salah juga tuh sampai di.
beliau meninggal itu saya nggak pernah ngasih tahu
Kepanjangan DMS. Bahkan beliau
Juga tidak tahu. Nggak tahu. Jadi.
Akhirnya saya kasih tahu ke ibu saya bahwa.
Almarhum. Oke.
Oh gitu, kenapa nggak dikasih tahu? Ya tadinya mau.
Surprise, kalau bisnisnya.
Semua jalan ya kan.
Apa yang telah Papa berikan.
Nah, Pak Panca, waktu Anda mulai.
Dan misi yang terbentuk.
Pada saat itu dibandingkan saat ini.
Apakah ada yang berubah? Atau
Masih sama visi misinya?
Tetap sama, tetap sama. Cuman mungkin.
Kompleksitasnya makin besar.
Jadi di dalam.
Ada beberapa perusahaan yang
Selain DMS Propertindo Tbk.
Sekarang udah listed di 2019.
Bisa listed nanti ke depan.
Tapi ya tentunya perlu.
Waktu lah, karena juga kita.
Baby bond gitu ya.
Tapi salah satu unit kita.
Mungkin rencananya tahun ini ada yang akan.
IPO juga mudah-mudahan kalau lancar.
Jadi seluruh anak perusahaannya ingin di IPO.
Rencananya. Kalau bisa ya begitu.
Cak, selain.
Bidang properti, bidang apa lagi yang
Juga dicakup oleh DMS Investama.
Ada beberapa ya. Jadi.
Ada perusahaan yang bergerak di bidang.
Ada rumah potong ayam.
Rumah potong ayam, Rumah potong ayam.
Yang rencananya nanti tahun ini insya Allah.
Ada indirectly juga.
Yaitu aset manajemen dan pegadaian.
Itu yang mungkin.
Yang lain masih startup lah.
Yang lain masih startup. Baik.
Pak Panca, tadi Anda menceritakan.
Bagaimana kesulitan seorang pengusaha.
Dalam mencari permodalan di masa awalnya.
Nah, kalau DMS Investama.
Bagaimana caranya untuk mengetuk?
Pintu bank begitu sehingga mendapatkan.
Kesuksesan yang pertama ini memperoleh modal.
Mungkin bisa di-share.
Awal sekali saya nggak pakai bank.
Jadi saya jual mimpi saya.
Ya. Beberapa klien saya ada yang buying story.
Ada yang tidak.
Nah itu dikumpulin lah gitu.
Saya ditanya kapan balikin ini segala macam ya.
Nah, di saat
Itu.
Kita memiliki aset dan segala macam.
Kita jualan, cash flow-nya sedikit ada.
Kita baru datang ke bank.
Ketok pintu lagi.
Pak, bisnis saya jalan loh, Pak. Gitu.
Oh, udah punya aset ya? Udah.
Oh, udah jalan Pak, ini klien saya ini.
Kalau gitu oke kita biayain.
Nah, pada saat dibiayain bank, sebagian adalah.
Untuk mengembalikan uang teman-teman beserta keuntungannya.
Itu berjalan terus sampai.
Ada satu private equity di Singapura.
Yang terkait properti.
Itu jumlahnya cukup luar biasa.
Dengan janji kita.
Nah, Pak Panca, Anda sekarang punya karyawan ratusan.
Menarik sekali ini untuk menggali bagaimana cara Anda.
Mengatur dan memimpin mereka.
Tapi kita mau bahas itu di segmen berikutnya.
Jangan ke mana-mana, program Leaders Corner.
Masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Masih bersama kami di Leaders Corner.
Dan di segmen kali ini kita akan membahas soal.
Pak Panca, menurut Anda karakter seperti apa yang harus
Dimiliki oleh seorang pemimpin?
Karakter pemimpin macam-macam ya.
Ada yang apa namanya, ada yang top down gitu ya.
Ada yang apa ibaratnya otoriter.
Ada yang sifatnya.
Kebapaan gitu ya.
Tapi yang saya pilih adalah.
Bahwa semua orang punya kesempatan yang sama menjadi saya di perusahaan. Gitu.
Mulailah apa namanya?
Mulailah keyakinan apa yang udah saya ucapkan misalnya.
Lakukan di departemen masing-masing. Ya kan.
Jadikan departemen itu menjadi profit center.
Nanti dia akan berusaha untuk apa namanya?
Berusaha untuk mengerjakan hal apa yang saya inginkan.
Kalau seandainya dia bagus ya.
Kita bikin bisnis baru di mana dia akan jadi pimpinannya.
Jadi saya selalu bilang ke karyawan saya.
Walaupun Ferrari saya yang paling mahal.
Tapi semuanya punya Ferrari gitu.
Itu yang harus saya tanamkan ke mereka.
Kalau ada kendala didiskusikan.
Memang kita ada jadwal meeting, monthly meeting, weekly meeting.
Kalau ada pertanyaan, ada advice gitu ya.
Apa istilahnya, curcol kali ya.
Itu saya open 24 hour 7.
Tapi kalau selama mereka diam.
Dia melakukan kerjaannya gitu.
Tinggal kita lihat resultnya bagus apa enggak.
Dilematis tidak sih Anda meng-encourage karyawan Anda seperti ini?
Untuk jadi entrepreneur juga.
Pengusaha seperti Anda.
Karena kalau nanti bisnisnya atau unit bisnisnya profitable.
Dia bisa jadi pemimpinnya begitu.
Ya, basically semua perusahaan kan nggak bisa kita pegangin terus.
Dengan bertambah usia.
Pasti kemampuan kita menurun.
Daya pikir kita berkurang ya.
Nggak setajam lagi.
Mungkin nggak apa namanya, nggak gerak cepat lagi.
Kasih apa namanya, suksesi ya, gitu.
Anak-anak muda bahwa mereka punya dream juga kan.
Setiap orang punya mimpi kan.
Mbak Frida kan pasti punya mimpi juga.
Gitu ya. Dengan caranya Mbak Frida sendiri gitu.
Hal-hal seperti itu.
Yang membuat mereka lebih kreatif untuk melakukan sesuatu.
Contoh-contoh perusahaan besar lah gitu ya.
Atau perusahaan-perusahaan yang seperti Warren Buffett ya.
Untuk dikasih kreativitas gitu.
Jangan dikekepin terus.
Akhirnya mereka nggak bisa jadi apa-apa.
Retire cuma dapat pensiun udah selesai.
Saya ngajarin mereka.
Lo bisa milikin perusahaan ini gitu.
Kalian bisa memiliki perusahaan ini.
Kalau kalian punya sense of belonging. Gitu.
Bisa memiliki saham.
Ya misalkan perusahaan DMS Property.
Tbk ya kita bisa kasih saham kota gitu. Iya.
Karena saya jarang melihat seorang pengusaha.
Yang mau bersaing quote unquote dengan karyawan ya.
Karena kan nanti kalau karyawannya jadi pintar, jadi hebat.
Malah bosnya itu tersaingi begitu ya.
Tapi tidak ada dalam kamus Anda hal seperti itu.
Saya sebenarnya ini bukan konsep baru ya.
Jadi saya ada salah satu kenal pengusaha senior ya.
Cukup baik orangnya gitu ya.
Dan dia tidak pernah merasa uangnya diambil karyawannya.
Sejauh tujuannya tercapai.
Dia sederhana sekali orangnya.
Tapi direksinya itu pakai Range Rover, Mercedes.
Dia aja pakai mobil yang tua aja.
Terus saya menggelitik pertanyaan saya.
Wah, ngapain curiga, Cak, kata dia.
Kalau seandainya anak para profesional gue maju.
Masalah kemewahan itu pilihan hidup kata dia.
Kalau gue senengnya kayak gini gitu.
Nah, itu hal-hal seperti itu yang menggugah hati saya juga gitu ya.
Belajar banyak sama beliau gitu ya.
Belajar banyak bersikap apa namanya dengan sosial gitu ya.
Jadi masing-masing punya karakter. Oh.
Saya ngambil yang ini dari sini.
Saya ngambil yang ini dari Sampai.
Berarti ada banyak sosok yang menjadi inspirasi bagi Anda ya.
Dalam menjalankan perusahaan Anda.
Nah, salah satu unsur yang terpenting adalah komunikasi.
Dengan stakeholder termasuk juga para karyawan.
Seberapa sering sih Anda berkomunikasi dengan karyawan Anda?
Sebenarnya sesering mungkin.
Kadang-kadang mereka Sabtu Minggu suka nggak ngangkat telepon saya.
Kadang-kadang ide datang tuh begitu aja gitu ya.
Terus tiba-tiba datang ide untuk bisnis yang ini gitu.
Nah, itu saya buru-buru catat itu di apa namanya, di notes iPhone saya.
Begitu selesai saya langsung telepon.
Nah, kadang Sabtu atau Minggu ya mereka nggak pernah angkat telepon saya.
Terus kalau di-mention nonton bola berarti subuh-subuh juga dong ya?
Ya tergantung pertandingannya.
Nah, berarti Anda menempatkan diri sebagai lebih sebagai teman ya?
Seberapa berartinya tim karyawan dan juga orang-orang di sekitar Anda ini?
Sehingga PT DMS Propertindo sudah bisa menjadi seperti sekarang ini.
Ya, bagi saya mereka adalah teman, aset perusahaan.
Sejauh masih dalam konteks apa yang menjadi.
Tujuan saya.
Tapi kalau seandainya salah satu di antara mereka punya konteks yang berbeda.
Ya kita diskusikan kenapa gitu, alasannya apa gitu.
Kalau nanti make sense segala macam ya, oh ternyata mimpi lu lebih bagus, kita belokin.
Gitu. Jadi I'm very very open mind gitu to doing business.
Pak Panca, usia Anda masih relatif muda nih, masih sekitar 40-an ya.
Berarti nanti kalau kita data nih karyawan-karyawannya pasti banyak yang usianya lebih tua dari Pak Panca, begitu kan?
Nah, bagaimana Anda berinteraksi dengan mereka? Apakah ada perbedaan?
Basically sama lah. Ya kita manggil Pak, kita manggil.
Mereka suka panggil Pak juga lah in informal way ya, Pak.
Tapi kalau udah head to head ya masing-masing punya gaya lah gitu.
Ya kadang-kadang juga apa ya, dia become friends lah gitu ya.
Walaupun kita ngobrol di kantor gitu.
Mereka ada personal matters gitu, ya feel free lah. Gitu.
Nah, Pak Panca, di masa pandemi seperti sekarang ini ada perubahan orang berinteraksi.
Nah, apa yang dilakukan agar komunikasi dengan tim berjalan secara efektif juga di masa-masa pandemi ini?
Ya tentunya mengikuti satu, mengikuti standar protokol kesehatan yang ditentukan pemerintah.
Kecuali hal yang sangat penting, biasanya saya selalu one on one.
Nggak pernah terlalu banyak, lebih dari 6 orang gitu.
Kecuali ya seperti apa namanya RUPS ya, karena itu standar prokesnya ternyata harus saya berenam gitu ya.
Terus kalau seandainya komunikasi dengan project-project yang di luar Jakarta, ya tentunya harus Zoom lah ya.
Tapi sekarang udah mulai bisa interaktif karena udah bisa dibuka sedikit lah ya.
Traveling ke tempat-tempat tujuan kita gitu.
Nah, kunci dari good leadership menurut Anda?
Ini agak lama nih good leadership.
Anda mungkin merasa sebagai teman.
Jadi kalau konsep leadership mesti mikir dulu.
Karena bagi saya leadership itu kan posisi aja kepemimpinan gitu ya.
Untuk mengorganisasi ya, men-brief orang ya, mendrive orang ya.
Karena saya selalu beranggap sama rata gitu ya.
Cuman mereka, kalian kerja untuk saya.
Bukan berarti saya bos kalian.
Terbuka saja maunya kayak apa ini segala macam.
Kita coba diskusi secara as a friend.
Walaupun konteks job desk-nya adalah mereka, oh, tugasnya di sana finance, tugasnya legal, tugasnya SDM.
Itu konteksnya masing-masing.
Jadi kalau ditanya masalah leadership, sejauh mereka masih menjalankan apa yang menjadi visi misi saya di job desk masing-masing.
Saya rasa kita semua leadership lah untuk pertanggungjawaban sesuai dengan unitnya masing-masing.
Jangan ke mana-mana, program Leaders Corner akan kembali lagi setelah jeda berikut.
Terima kasih masih bersama kami dan bersama saya Muhammad Prapanca, Presiden Direktur PT DMS Propertindo Tbk.
Nah, Pak Panca, orang-orang terkenal yang sudah sukses pasti punya kebiasaan unik.
Kebiasaan unik Anda apa?
ya kan saya belum terkenal jadi nggak punya kebiasaan unik
jadi nggak punya kebiasaan unik
Oke, kalau gitu mungkin ada suatu pola hidup yang bisa Anda share dengan para pemirsa.
Suatu pola hidup yang mungkin membentuk karakter Anda sehingga bisa menjalani kehidupan yang sekarang ini.
Ya, bersosialisasi ya.
Relaksasi ya kita ada hobi ya main golf gitu ya.
Kadang kalau di rumah.
Kalau lagi kita pressure tinggi gitu ya.
Dengerin musik terus sambil ya ngikutin.
Kemudian di rumah ada studio mini lah.
Jadi kadang-kadang suka kita, saya seneng dengerin suara saya sendiri gitu.
Jadi bikin recording ini, oh bagus gak? Kalau enggak ya coba lagi dong, bagusin.
Nah, kurang lebih seperti itulah.
selebihnya hobi ya berenang saya hobi

Kerja ya, tapi juga perlu untuk bersosialisasi bahkan melalui.
Hobi yang Anda lakukan.
Seperti main golf, kemudian nyanyi, dan juga meluangkan waktu untuk me time.

oke ini sudah dikarenakan

Seorang pengusaha yang cukup terkenal nih yang menjadi panutan Anda. Kira-kira bisa Anda share lagi mungkin.
Ada sosok siapa terkenal atau tidak terkenal yang menginspirasi Anda? Banyak sekali lah ya.
Contohnya di mana almarhum papa gitu yang membentuk saya untuk menjadi orang apa adanya.
Gitu. Bisa bilang bisa, enggak bilang enggak. Gitu. Dan pada saat kita muda ya, kan banyak keinginan lah, apa segala.
Macam apa ya, ambisius. Waktu saya jadi auditor, ada senior manager saya bilang jadi.
Klien habis audit, di depan saya ada mobil Jaguar tahun 2000, mungkin 2001 kalau nggak salah. Tahun.
2001. Saya bilang gitu, hebat nih bos, saya bilang. Orang ini pasti kayaknya setengah mati.
Tapi nyari duitnya gimana ya gitu. Dia cuma bilang gini, jangan pernah rezeki, jangan pernah.
Iri sama rezeki orang. Gitu. Apa yang kita lakukan, kita terima kasih sama Tuhan.
Apa pun hasilnya, kata dia. Tapi kalau lo udah mulai.

Nggak bakal sukses. Itu saya pegang. Gitu. Ada lagi cara berkomunikasi sama orang. Ada yang saya mentor.
Gitu ya. Lalu akhirnya sekarang berbalik gitu. Jadi dia malah minta mentor untuk jadi pengusaha gitu. Oh gitu. Itu ada juga. Gitu.
Masing-masing ada karakter saya terbentuk dari beberapa orang lah.
Itu udah campuran ya, baik dari orang tua maupun dari berinteraksi sosial.
Oke, dari ayah Anda, kemudian rekan-rekan bisnis, dan juga mungkin yang dulunya klien Anda. Iya.
Dulunya bos Anda, dan sekarang mungkin sudah jadi teman.
Support system yang menjadi bantalan kalau Anda mungkin jatuh atau susah.
Siapa saja support system di sekeliling Anda?
Jadi ya sejauh ini sih saya selalu apa namanya.
Satu, saya harus balik diskusi sama keluarga.
Kedua, ya tadi yang saya bilang ada salah satu pengusaha nasional.
Yang menurut saya akan mungkin minta advice dari dia apa yang harus saya lakukan gitu.
Jadi kalau dibilang ada ibaratnya apa ya, GPS gitu ya. Jadi
Kalau begitu jatuh ya free flow.

Tapi kita berusaha meminimalisasi itu.
Tidak takut Anda hal itu akan terjadi?
Ya, Mbak Frida, saya mulai ini semua kan bukan dari ada ya.
Saya mulai dari rumah kecil ya.
Ngontrak terus terus terus.
Jadi apa yang saya lakukan menurut saya sejauh itu yang terbaik untuk semua.
Kalaupun saya harus balik lagi.
saya harus balik lagi ya
Saya hindari, tapi saya berusaha untuk tidak ke sana. Gitu.
Nah, Pak, di sela-sela kesibukan Anda, tadi Anda katakan Anda suka main golf.
Anda suka menyanyi gitu ya.
Apakah yang kemudian Anda pikirkan gitu saat Anda bernyanyi atau main golf?
Apakah masih pikir soal pekerjaan atau ada hal-hal lain tidak sih yang ada di benak Anda kalau menjalankan hobi? Ya kadang ngilangin Ini.
Hilangin stres lah ya.
Jadi Anda tidak pernah berpikir, oh ini buang-buang waktu nih, saya lagi golf, aduh seharusnya saya bisa do business.
Atau saya lagi nyanyi, aduh, seharusnya saya bisa do business.
Oh, enggak juga sih. Kan.
Tidak ya?
Waktu yang benar-benar dipilih banget gitu ya.
Kalau kita ikutin terus tuh teman-teman main golf tiap hari ya pusing juga kita kan.
Jadi kadang-kadang kita ngatur waktu, pasti ya golf ya hari ini ya. Jadi benar-benar saya.
Jadi schedule yang teratur juga menjadi.
Kunci ya.
Disiplin lah, disiplin pas waktu kita.
Nah, mungkin singkat saja moto hidup Anda, Pak Manca.
Moto hidup ya, selalu.
Jadi gini, di rumah saya itu kalau Mbak Frida masuk itu ada lukisan.
Itu kura-kura lagi berenang.
Kura-kura yang berenang, oke.
Nah, judul lukisannya itu Struggle of Life.
Itu yang saya pilih jalan sampai hari ini.
oke baik kita akan lanjutkan kembali perbincangan mungkin
Kita akan lanjutkan kembali perbincangan mungkin.
Lebih dalam mengenai kegiatan sampingan Anda nih sebagai presiden klub Persija.
Jangan ke mana-mana, program Leaders Corner masih akan kembali lagi setelah jeda berikut.

Di Leaders Corner bersama Presiden Direktur PT DMS Propertindo Tbk Muhammad Prapanca.
Yang juga Presiden Klub Sepak Bola Persija Jakarta.
Nah, Pak Panca, bagaimana sih caranya membagi waktu dari Presdir perusahaan TBK kemudian menjadi Presiden Klub Persija Jakarta?
Oke, susah jawabnya tuh.
Bahwa setiap kegiatan saya pasti ada organisasinya, saya nggak melakukan itu sendiri.
Saya milih orang waktu pada saat.
Saya ditawarin untuk jadi presiden klub Persija.
Ini ada yang menggelitik nih.
Bahwa banyak di luaran.
Bahwa saya waktu untuk jadi presiden klub Persija.
Karena itu bisa dipakai kendaraan politik katanya.
Padahal stakeholder bilang sama saya.
Ditunjuk itu karena figur anak muda.
Saya bukan dari orang kaya, saya bukan politikus.
Saya bukan punya kekuatan apa segala macam, saya bangun ini semua dari nol.
Jadi dia ngelihat masalah kerja.
Jadi banyak kali itu.
Dunia sepak bola nggak ada yang kenal saya karena saya nggak pernah main di sana juga.
Ternyata posisi presiden klub itu sangat menjanjikan katanya.
Nah, kenapa Anda terima posisi itu?
Bukankah waktu Anda juga sudah sangat sempit nih?
Menggeluti dunia bisnis.
Masalahnya apa gitu. Kenapa mesti pakai ini gitu kan.
Jadi ya diceritakanlah problem-problem ini segala macam.
3-4 tahun ke belakang ya.
Semenjak bola menjadi industri besar.
itu mulai tahun dua ribu enam belas
Bahwa yang tadinya nggak dilirik ini bisnis ini ya.
Karena selalu dibilang hiruk pikuknya apa itu apa rusuh lah, berantem ini segala macam.
Ternyata itu terjadi transformasi.
Menuju yang lebih bagus lah ya.
Jadi Anda melihat Persija Jakarta ini sebagai suatu bisnis unit juga?
Tapi asetnya aja berbeda.
How to run-nya berbeda, regulatornya berbeda.
Basically sama seperti kita mengurus perusahaan lah.
Tantangannya apa? Perbedaannya apa?
Balik lagi nih, kalau di perusahaan, karyawan itu tetap.
Kalau di bola, pemainnya kita kontrak.
Kalau bagus terus, kalau enggak.
Mirip-mirip dong Pak Panca.
Kalau di perusahaan kan juga ada pegawai.
ada pegawai kontrak
Betul, tapi lebih di bola nggak bisa kita jadi karyawan tetap.
Iya, semuanya kontrak.
Kontra karena.
Tidak ada pemain tetap ya.
Nggak ada masa ini.
Kecuali dia emang terus, pasti kan dia nanti negosiasi harganya naik turun lah segala macam.
Tantangannya saat saya jadi presiden klub Persija, COVID datang.
Jadi banyak program saya yang tertunda. Nah, ini kita coba jalankan lagi.
Dan massa tidak boleh berkumpul untuk menyaksikan suatu pertandingan sepak bola.
Berarti ada kerugian besar dong di situ.
Yang harus dipikirkan oleh para pemangku jabatan untuk mempertahankan industri bola ini.
Yang dilakukan Persija apa ini?
Kita coba surviving ya.
Dari sponsor yang ada kita coba untuk mengkolek yang remaining balance.
Walaupun ya diskusi terus lah.
Merchandise kita turun cukup jauh karena tidak ada kegiatan.

Kenapa orang jarang mau beli.
Iya, ya nggak nonton bola dia nggak pakai.
Nggak seru bola kan begitu. Gitu. Ya.
Nah, dari konsep kenapa saya terima ini, karena saya mau melakukan perubahan.
Saya pengen masa Eropa doang sih liganya keren-keren.
Di sini juga keren loh.
Oh, Jepang kenapa, Thailand, Indonesia basically bisa punya bahan.
Tentunya kebesaran hati semua orang.
Untuk melakukan hal itu bersama-sama.
Nah, pemain favoritnya nih siapa di Persija?
Nah, pemain favorit saya itu sekarang jadi manajer saya, Bambang Pamungkas.
Oke, nah ada goal ke depannya Pak melihat kondisi pandemi saat ini untuk dunia olahraga terutama untuk sepak bola ya?
Menurut informasi yang ada ya.
Bola ini akan jadi barometer untuk kegiatan olahraga lain bisa bergerak.
Bisa melakukan kompetisinya masing-masing.
Jadi saya berharap mudah-mudahan dengan prokes yang udah ditentukan dari pihak Liga Indonesia Baru, LIB, PSSI, Menpora.
Kalau ini dijalankan dengan baik, tidak jadi klaster baru, ya mungkin dalam persentase tertentu ya yang diizinkan.
Dampak perekonomiannya cukup besar juga ke menengah bawah.
Satu pertanyaan terakhir untuk Pak Panca sebelum kita tutup perbincangan.
Apa yang Anda harapkan ke depannya terhadap PT DMS Propertindo Tbk dan juga mungkin apa yang Anda harapkan dari kemajuan yang sudah dilakukan nih di Persija?

untuk ya pada umumnya ya
untuk ya pada umumnya ya
Untuk ya pada umumnya ya.
Untuk bisnis saya ya.
Saya berharap ini semua perusahaan berjalan dengan baik lah.
Memberikan nilai tambah, lebih maju lagi dari hari ini, dan tentunya memberikan nilai manfaat kepada baik saya maupun kepada karyawan-karyawan.
Baik apa namanya, perusahaan yang udah listed, nanti yang mau listed, dan yang akan kita listed kan gitu ya.
Belum boleh dikasih tahu nih.
Apa yang mau di list?

Tunggu tanggal mainnya.
tunggu tanggal mainnya ya
Terus terkait Persija, sesuai komitmen visi misi saya sebagai presiden klub, saya akan jalankan lagi dengan catatan regulator dalam hal ini federasi.
Kemenpora, pemerintah, dan pihak keamanan kepolisian dan TNI.
Apabila ini semua jalan, itu akan memberikan dampak yang bagus sekali.
Gitu, bahwa saya janji saat itu saya akan memberikan hiburan terbaik di stadion.
Baik, amin. Baik.
Terima kasih dan semoga sukses dan terlaksana, Pak.
terima kasih mbak frida
Tujuan dan cita-citanya ke depan.
Dan itulah tadi perbincangan kami bersama dengan Presiden Direktur PT DMS Propertindo Muhammad Prapanca, mulai dari dampak COVID-19 pada bisnis properti hingga kepemimpinan beliau di tengah-tengah masa pandemi ini.
demikian leaders corner kali ini
Kali ini semoga bermanfaat bagi Anda.
Saya Frida Litwina, terima kasih dan sampai jumpa.